Minggu pagi, Polri dan Kementerian Perhubungan meninjau kesiapan Pelabuhan Merak Cilegon, Banten jelang arus mudik 2017.
Tahun ini PT ASDP Indonesia Ferry Cabang Merak akan menyediakan 6 dermaga untuk kedatangan dan keberangkatan kapal penyeberangan Merak Bakauheni.
Kapolri dan Menteri Perhubungan Minggu pagi meninjau kesiapan Pelabuhan Merak, Cilegon, Banten untuk menghadapi masa mudik Lebaran.
Dari hasil peninjauan, Kapolri mengimbau agar PT Angkutan Sungai, Danau, dan Penyeberangan atau ASDP Indonesia Ferry bekerja sama dengan kepolisian turut mengamankan arus mudik dan arus balik Lebaran di wilayah pelabuhan.
Di antaranya bersama-sama memberantas praktik percaloan tiket dan premanisme.
Bersihkan dari premanisme, terutama di Bakauheni dan di Merak Rajabasa.

Ini harus bersih dari preman, tukang palak, calo.
Copet, jamret, tukang hipnotis, gendam.
Ini kemudian tukang curi yang tas mungkin di kapal orang lagi tidur.
Ini harus dibersihkan semua.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi memastikan kapal yang akan digunakan untuk mengangkut para pemudik laik jalan.
Pengelola kapal juga wajib memperhatikan kapasitas kapal yang digunakan.
Ada yang memang sifatnya kapal itu laik dan tidak laik.
Dan dalam hal ini.
Kementerian Perhubungan sudah melakukan cek dan kelaikan kapal terhadap mayoritas kapal-kapal yang ada.
Jadi sebenarnya kalau di kapal relatif sudah dalam satu presentasi yang banyak.
Pada arus mudik dan arus balik Lebaran tahun ini, PT ASDP Indonesia Ferry Cabang Merak.
Menambah armada kapal yang akan mengangkut penumpang dari Pelabuhan Merak, Banten.
Menuju Pelabuhan Bakauheni Lampung dan sebaliknya.
Untuk mengantisipasi lonjakan jumlah penumpang,
Pihak ASDP akan mengoperasikan 136 perjalanan kapal setiap hari.
Dan menambah jumlah dermaga di Pelabuhan Merak.
Dibanding tahun 2016, di mana tahun 2016 kesiapan 5 dermaga.
Dan untuk tahun 2017 ini ada 6 dermaga.
Jadi ada penambahan kapasitas percepatan untuk penyeberangan dari Merak ke Bakauheni.
Kapal juga karena tambah dermaga tentu kapal nambah beroperasi.
Selain memperbaiki fasilitas umum, ASDP Cabang Merak juga menyiapkan rekayasa lalu lintas.
Bagi kendaraan masuk dan keluar pelabuhan dengan memisahkan jalur kendaraan roda 2 dan roda 4.
Hal itu dilakukan untuk mengurangi kemacetan di sekitar Pelabuhan Merak.
Agar tidak terjadi penumpukan calon penumpang di pelabuhan.
Sebanyak 5 lokasi penjualan tiket kapal juga disediakan di luar area Pelabuhan Merak.
Victor Pangaribuan, Banten.